Kan? Itu udah bagus kan? Terus jas hujannya Roman? Ih, gue simpen lah. Masa gue kasih? Emang dia tahu lo simpen jas hujannya? Enggak sih, dia nggak tahu sih. Ya karena tuh gue bilangnya ke dia, jas hujannya itu kebuang sama pembantu gue.
Ya terus nih ya, Dis ya, gue tuh bingung banget sama Roman.
Ya elah, maksud gue jas hujan jelek kayak gitu aja, dia tuh marah banget.
Ya ampun, Sisi.
Itu helm siapa?
Ntar kan gue pengen diboncengin sama Yayang Roman.
Emang mau ke mana sih dibonceng Roman?
Ih, Gina kok lupaan sih orangnya? Ya pengen cari Karin.
Tuh, ya kan? Bangkunya kosong kan?
Makanya Sisi bela-belain beli helm. Ini nanti diboncengin sama Yayang Roman.
Kan yang depan.
Udah siap nih.
Karin belum masuk juga.
Hadir kok, Pak.
Pak Umar, saya minta maaf ya, Pak.
Kemarin saya beberapa hari sempat nggak masuk.
Sama saya juga mau minta maaf sama teman-teman semua.
Soalnya gara-gara saya kalian jadi khawatir.
Tapi saya janji kok, Pak, mulai sekarang.
Saya gak bakal bikin teman-teman semua khawatir lagi sama saya.

Lo.
ya sudah pak
ya sudah pak
ya sudah pak
ya sudah pak
Duduk.
ya sudah pak
ya sudah pak
Ya.
ya sudah pak
ya sudah pak
ya sudah pak
ya sudah pak
ya sudah pak
ya sudah pak
ya sudah pak
Udah.
ya sudah pak
ya sudah pak
ya sudah pak
ya sudah pak
ya sudah pak
ya sudah pak
ya sudah pak
ya sudah pak
ya sudah pak
Sih?
ya sudah pak
ya sudah pak
ya sudah pak
ya sudah pak

Reva.
Nah, akhirnya.
Dapat sinyal juga.
Oke.

Kamu udah pulang sekolah?
Ya udah kalau gitu, Mama mau kontrol ke dokter dulu ya.
Palingan 2 jam Mama udah selesai, oke?
Kalau bener cewek itu juga kenal sama Roman.
Jas hujan yang dipakainya itu.
Jas hujannya Roman.
Dis, gue mau nanya pendapat lo deh.
Itu menurut lo tuh, itu yang jas hujan itu.
Menurut lo bagus gak?
Soalnya gue mau kasih ke Roman itu.
Ya kan malu dong kalau misalnya jelek.
Menurut lo gimana? Bagus kan? Itu udah bagus kan?
Terus jas hujannya Roman?
Gue simpen lah, masa gue kasih.
Emang dia tahu lo simpen jas hujannya?
Enggak sih, dia nggak tahu sih.
Ya karena tuh gue bilangnya ke dia.
Jas hujannya itu.
Dibuang sama pembantu gue.
Ya terus nih ya, Dis ya, gue tuh bingung banget sama Roman.
Ya elah, maksud gue jas hujan jelek kayak gitu aja.
Dia tuh marah banget sama gue kemarin.
Ya jelas lah Nat, dia marah.
Namanya juga jas hujannya lo ilangin.
Atau mungkin karena berharga buat dia.
Apaan sih? Enggak lah.
Masa berharga? Lo liat sendiri kan kemarin.
Jas hujannya udah jelek banget.
Enggak lah, gak mungkin gak berharga kok, gue yakin.
Ya mungkin punya nilai yang nggak bisa dibeli pakai uang, Nat.
Maybe dari ceweknya.
Kan gue udah kasih tau lo kalau Roman itu sama pacarnya udah putus.
Pokoknya gue gak mau tahu.
Gue akan tetap kasih jas hujan itu buat Roman.
Dan gue yakin itu bagus kok, Roman pasti suka.
Ini Nat, saran gue untuk lo.
Mendingan lo cari tahu lagi deh.
Itu beneran putus atau belum?
Dia
Kenapa sih lo tuh selalu bawel banget?
Oke, fine. Nanti akan gue cek dia udah putus atau belum, oke?
Eh, Nat, Nat, turunin gue di sini aja dong.
Iya, inget, inget, disinget. Dah.
Selamat siang.
Yuk Gina.
Lah, Man, lu mau ke mana, Man?
Aduh, gua ada urusan ya.
Eh, buru-buru banget lu, Tong.
Dia perut sakit kah?
Bukan, anak ini urusannya cuma satu.
Si Ayu suka menari. Yo mari.
Itu kan Roman.
Tapi kok dia malah pergi sih?
Gue telepon aja deh.
Apaan sih? Aduh.
Ih, gak diangkat lagi.
Cuma dong gue ke sini.
Udah lanjut, lanjut, lanjut, lanjut, lanjut.
Kari.
Putar, putar, putar.
Karin, Sisi sedih deh.
Soalnya Sisi nggak jadi diboncengin sama Yayang Roman.
Eh, tapi Sisi senang soalnya Karin balik lagi ke sekolah.
Emangnya lo kemarin ke mana sih, Rin?
Tau lo ke mana sih?
Jadi gini ceritanya, guys.
Kemarin itu gue sempat duduk di suatu tempat.
Terus tiba-tiba ada cowok yang super duper annoying.
Gue gak tau deh dia kenapa tiba-tiba marah-marah kayak gitu ke gue.
Dia bilang katanya gue nyusahin, gue gak tahu diri.
Karena gue udah capek banget ngedengerin bawelannya dia nyuruh gue pulang.
jadi nikmatin dia lah